Ini lucu ya, ada swasta yang berani melawan pemerintah.
Mengancam konsumen baru terjadi ini di Indonesia.
Dan kita lihat salah satunya kita lihat salah menurunkan penumpang.
Dan mogoknya pilot Lion Air menjadi alasan Kementerian Perhubungan.
Akhirnya menjatuhkan sanksi berat kepada maskapai berlogo Singa Merah ini.
Selain menyebabkan tertundanya ratusan jadwal penerbangan.
Apa saja catatan rapor merah maskapai Lion Air di tahun 2019?
Akhirnya pemerintah menjatuhkan sanksi berat ke maskapai lalai, Lion Air salah satunya.
Direktorat Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan resmi membekukan.
Layanan ground handling dan pembukaan rute baru selama 6 bulan ke Lion Air. Lion Air dinilai lalai dalam
Memberikan pelayanan kepada penumpang. Selain itu, sanksi ini dijatuhkan atas kasus pemogokan pilot Lion Air.
Yang menyebabkan tertundanya ratusan jadwal.
Jadwal penerbangan pada 10 Mei 2016. Lion Air pun mengajukan keberatan atas sanksi tersebut. Sebenarnya apa pun isinya itu, kita keberatan itu dulu. Yang kedua logis nggak, itu aja. 5 hari ini kita tetap melakukan langkah-langkah untuk plan B.
Tetap pasti karena kita harus jamin setelah 5 hari.
Apa pun nantinya kita harus jalan.
Saya belum bisa mengatakan karena kami akan tetap bertahan.
Tidak menerima sanksi.
Tapi kan keputusan nanti ada.
Bisa juga keputusan dari tempat lain mengatakan.
Jangan dulu diberlakukan sampai ada investigasi.
Sudah ada ancang-ancang, Pak, perusahaan?
Kelalaian ini menambah daftar panjang rapor merah Lion Air.
Berdasarkan data dari Litbang CNN Indonesia,
Selain kelalaian yang menyebabkan tertundanya jadwal penerbangan di 2016.
Ada 4 kasus penyebab pelayanan penumpang Lion Air tidak maksimal.
Di awal Januari 2016, pesawat Lion Air rute Jakarta Pekanbaru.
Darurat di Bandara Hang Nadim Batam akibat kerusakan sayap.
Februari, Lion Air rute Balikpapan Surabaya tergelincir.
Di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Sementara itu di akhir Maret 2016, pesawat Lion Air rute Banda Aceh.
Bertujuan Batam harus mendarat darurat di Bandara Kuala Namu.
Akibat terkendala kesehatan pilot.
Dan pada 1 Mei, pesawat Lion Air JT026 Cengkareng Denpasar.
Bersenggolan dengan pesawat Lion Air lainnya.
Berdasarkan riset Skytrax.
Global Airline Ratings mengenai maskapai terburuk di 2015.
Lion Air menjadi satu-satunya maskapai Indonesia yang masuk dalam daftar.
Dengan peringkat ke-9 dari 22 maskapai terburuk dunia.
Sepatutnya, maskapai penerbangan berlogo singa merah ini.
Memperbaiki kualitas layanan dan penerbangannya.
Demi keselamatan dan kenyamanan penumpang.
Kus Indra, CNN Indonesia.